Muslimah dengan hijab dan modest wear atau busana bergaya santun dan tertutup.
Banyak dikenakan kaum wanita pada saat seperti ini.
Sekarang tuh orang lebih suka yang simple, warna-warnanya juga yang pastel-pastel gitu ya.
Jadi menurut aku makin ke sini kita tuh berhijab semakin ya udah semakin nyaman aja gitu.
Lebih ke warna sage atau enggak ke yang earth tone gitu mungkin.
Salah satu retail store hijab dan modest wear di Jakarta menampilkan rancangan dengan dominasi warna lembut atau pastel.
Pemilihan warna biasanya mengikuti tren.
Untuk motifnya, setiap perancang busana memiliki ciri khas masing-masing.
Tekstil seperti satin, organza, dan lace atau renda.
Kerap menjadi bahan yang digunakan.
Untuk busana hari raya.
Biasanya kita selalu mencari tema yang berhubungan dengan festif, kemeriahan.
Terus biasanya yang terinspirasi dari arsitektur Islam seperti itu.
Jadi supaya vibes hari rayanya itu sesuai dengan mood scarf yang kita pakai.
Nah, ternyata warna pastel ini masih diminati di tren 2023 ini.
Seperti yang saya pakai, mulai dari baju hingga kainnya.
Yang bisa dipakai sebagai full hijab atau juga scarf di leher.
Atau penutup kepala yang sedang saya pakai saat ini.
Pengamat fashion Sony Muhlison menjelaskan.
Tren busana muslim 2023-2024 masih setipe dengan tahun-tahun lalu.
Warna pastel juga warna cerah seperti warna turunan ungu masih banyak digunakan.
Mulai dari lilac, lavender, hingga burgundy.
Bahan tule dan bentuk asimetris juga sedang digemari.
Pada kenyataannya masih sama dan setipe dengan tahun-tahun lalu gitu.
Misalnya penggunaan bahan tile di mana-mana masih ada.
Sony menambahkan, tren fashion yang tidak terlalu berubah ini.
Disebabkan para desainer bertumpu pada fashion yang difavoritkan pelanggan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.